Dari kasus sidang Jessica, informasinya kita beralih ke informasi selanjutnya.
Banjir setinggi 2 meter merendam permukiman warga di 2 RT di Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Puluhan warga terpaksa dievakuasi dengan menggunakan perahu karet.
Sedikitnya 60 rumah warga RT 08 dan 09, RW 02 Pondok Labu, Jakarta Selatan.
Terendam banjir setinggi 1,5 meter.
Banjir disebabkan oleh tanggul kali yang jebol akibat hujan deras yang melanda Jakarta Jumat malam.
Orang warga dievakuasi dari rumah mereka di tengah hujan yang masih terus mengguyur.
Proses evakuasi berjalan lambat karena jalan menuju perumahan sempit dan dipenuhi warga yang berkerumun.
Sehingga sulit dilalui perahu karet.
Warga terpaksa menggunakan ban bekas untuk membawa perabot rumah tangga yang bisa diselamatkan.
Sebagian besar warga yang sempat dievakuasi dengan perahu karet adalah wanita dan anak-anak.
Untuk sementara para pengungsi ditampung di rumah warga yang lokasinya lebih tinggi.
Tadi kalau nggak salah habis sisa udah mulai banjir, dan sampai sekarang juga warga masih sedang dievakuasi semuanya.
Karena tadi juga keterlambatan dari.

Mengambil warga yang masih ada di dalam.
Ini banjir ini karena hujan aja atau ada?
Tanggul yang jebol.
Ini tanggul kali apa?
Dari hutan kota. Dari hutan kota. Ya.
oh tinggal di wang
Proses evakuasi masih dilakukan petugas hingga tengah malam.
Lantaran masih banyak warga yang bertahan di rumah mereka.
Hujan deras sepanjang Jumat sore hingga malam juga menyebabkan genangan air di Jalan Marga Satwa, Jakarta Selatan.

pengemudi pun harus berhenti menginter
Laju kendaraannya.
Budi Tanjung, Jakarta.